Akibat terpeleset hingga tak sadarkan diri, seorang pria ditemukan tewas terendam di dasar sungai Selasa siang.
Keluarga korban yang mengetahui kerabatnya tewas langsung menangis histeris.
Pria ini terpaksa dievakuasi oleh sejumlah warga Kecamatan Diwek, Jombang.
Pria ini tidak kuat mengetahui orang tuanya Marwi tewas di aliran sungai desa setempat.
Warga terpaksa menjauhkannya dari lokasi untuk menghindari hal yang tidak diinginkan.
Jasad Marwi ini ditemukan terterungkup di dasar sungai.
Pihak keluarga mengaku sudah 2 hari ini kehilangan pria berumur 80 tahun ini.
Petugas kepolisian yang tiba di lokasi langsung mengangkat dan melakukan olah TKP.
Petugas memeriksa sejumlah saksi dan menduga korban terjatuh dan terpeleset hingga tidak bernyawa.
Pasalnya, saat diperiksa tidak ditemukan adanya tanda penganiayaan di tubuh korban.
Buang air memang ya ke sungai, ke sawah itu. Makanya diperkirakan mungkin buang air jatuh.
Kelihatan di Iya, sebelum subuh itu yang depan itu lihat tadi masih bawa tekel.

Masih melakukan pemeriksaan karena ini sebetulnya dari korban baru saja dievakuasi ke atas.
Kita baru saja menemukan, dibantu oleh warga untuk diangkat.
Sudah ada keluarganya juga.
Selama ini masih kita lakukan olah TKP.
Dan pemeriksaan awal belum ditemukan adanya tanda-tanda kekerasan.
Untuk kepentingan penyelidikan, petugas langsung mengevakuasi jenazah korban ke RS.
petugas akan melakukan penyelidikan
Petugas akan melakukan visum.
Visum untuk memastikan penyebab kematian korban.
Sutomora Harjo, Jombang.